Aisyah ya? Iya, Bu. Bu, ini ada titipan kain dari ibu saya yang mau dijahit. Ayo masuk dulu. Nggak nyangka ya, kamu sudah sebesar ini. Sudah gadis lagi.
Surya, kenalkan ini ayah.

Kalian ngobrol aja dulu ya. Aisyah, ukuran bajunya sama seperti yang dulu. Ah, iya Bu, disamain aja. Sebentar ya. Bu, saya mau sholat sebentar, terus langsung balik ke pasar. Iya, sekarang kamu sholat dulu. Setelah itu kamu temenin Aisyah buat ngobrol, ya.
Sekalian nungguin ibu bikin pola model baju.
Kamu pernah dengar mitos telaga pemandian Dewi-Dewi, Sur?
Belum. Memangnya ada?
Ya, ada nggak ada sih.
Jadi, ceritanya di desaku tuh orang-orang sedang hangat-hangatnya.
Membicarakan tentang telaga itu.
Namanya Telaga Pemandian Dewi Dewi.
Katanya sih, air dari telaga itu bisa mewujudkan apa pun permintaan kita.
Dan banyak orang yang percaya soal telaga itu, Sur.
Masa sih begitu?
Aku sih dengar-dengar aja.
Tapi nggak sembarang orang loh yang bisa melihat telaga ajaib itu.
Hanya orang yang berhati suci dan taat beribadah yang bisa melihat.
Atau bahkan memanfaatkan keajaiban dari air telaga itu.
Telaga kok dipercaya bisa mewujudkan permintaan manusia.
Itu namanya musyrik.
Kalau kita mau minta apa-apa, ya hanya kepada Allah.
Tapi kalau telaga itu hanya sebagai perantara, ya bisa diterima.
Ya, itu sudah pasti.
Tapi telaga itu kan juga merupakan ciptaan Allah.
Terkabul atau tidaknya permintaan yang diajukan itu kan seizin dari Allah juga.
Surya, ibu suka sekali sama Aisyah.
Anaknya ramah, baik, dan kelihatannya dia juga menghormati orang tua.
Dia juga gak kalah cantik dibanding.
Bekas pacar kamu itu. Kamu cocok sama dia.
Ibu ingin jodohin saya dengan Aisyah ya?
Ya, kalau memang dia diperuntukkan buat kamu, ibu sih merestui.
Tinggal kamunya aja yang masih mau mengenal dia apa enggak.
Bu, di hati saya itu masih ada Naila.
Dia itu cinta sejati saya, Bu.
Terima kasih, Bu.
Itu bukan urusan kamu. Tahu nggak?
Naila, makan deh.
Makan dulu yuk.
Ella nggak lapar, Bu.
Kamu harus makan, sayang. Tadi pagi kamu juga kan gak sarapan. Pokoknya Nela nggak mau makan.
Sayang.
Bu, ada telepon nggak dari Heru, Bu?
Udah sebulan ya, Bu, Heru nggak pernah telepon lagi.
Ibu juga udah coba telepon ke handphonenya.
Tapi nggak pernah aktif.
Kira-kira ke mana dia ya?
Heru pasti datang ngejenguk kamu.
Heru gak bakalan datang, Bu.
sampai jumpa lagi